Dan bagaimana suasana mudik di Stasiun Gubeng, Jawa Timur?
Gita Gowinda akan menyampaikannya langsung.
Gita, bagaimana suasana stasiun jelang arus mudik?
Sudahkah terlihat ada peningkatan jumlah pemudik yang pulang kampung?
Ya Eva, untuk saat ini di Stasiun Gubeng Surabaya,
Untuk para pemudiknya pada H-8 menjelang Lebaran ini.
Memang sudah ada peningkatan dibandingkan dengan hari biasanya.
Jika pada hari biasanya dari data PT KAI Daops 8 Surabaya.
Adalah sekitar 18.000 penumpang.
Namun ternyata untuk hari ini meningkat yang berangkat.
Dari tujuan Surabaya ke beberapa kota yang ada di Jawa Timur.
Dan juga di luar Jawa Timur ini bisa mencapai 25.000 penumpang.
Dan kenaikan ini diprediksi akan terus meningkat.
Menjelang Lebaran, yaitu H-2 sampai H+3 nanti.
Dan sementara itu untuk para penumpang yang datang
Di Stasiun Gubeng Surabaya sampai dengan saat ini terpantau ada 22.000 penumpang.
Dan sementara itu untuk arus mudik di Stasiun Gubeng Surabaya ini.
Pada H-1 ini merupakan puncak yang diprediksi oleh PT KAI Daops 8.
Karena pada hari itu juga ada program mudik gratis.
Di mana untuk mudik gratis ini sudah berlangsung untuk tujuan lokal.
Atau tujuan dekat dari Surabaya ke beberapa kota.
Seperti halnya Malang dan Blitar dan sebagainya.
Ini diprediksi pada tanggal 1 sampai dengan tanggal 5.
Sedangkan untuk tujuan sedang seperti halnya Banyuwangi, Jember,
Dan sebagainya. Ini untuk di mudik gratis dimulai pada tanggal 3 sampai dengan tanggal 5.
Jadi antara tanggal 1 sampai dengan tanggal 5 ini merupakan prediksi.
Lonjakan penumpang yang ada di Stasiun Gubeng, Surabaya. Eva.
Ya Gita, kalau kemudian sudah diprediksi di hari-hari mana saja
Akan terjadi puncak arus mudik, apa saja kesiapan yang dilakukan, persiapan yang dilakukan?
Oleh pihak pengelola stasiun.
Kesiapan yang dilakukan oleh pihak stasiun ini ada beberapa seperti halnya.
Pihak keamanan, di antaranya nantinya akan ada posko lebaran.
Di mana akan menyediakan personil sebanyak 436 untuk menjaga keamanan.
Yang disebar di kereta api yang ada di jalur-jalur strategis.
Dan juga yang ada di stasiun milik PT KAI Daops 8 Surabaya.
Dan dari jumlah tersebut ada juga dari kepolisian, ada juga dari POM.
Dan ini juga selain keamanan ada juga untuk penambahan gerbong.
Ini karena untuk penambahan gerbong ini dilakukan karena lonjakan penumpang.
Dari antusiasme masyarakat yang sudah mulai memesan tiket sejak
H-1 bulan yang lalu atau H-30 hari yang lalu.
Daripada tahun lalu, di mana pada tahun lalu sekitar 836 ribu penumpang.
Yang milik PT KAI Daops 8, di mana untuk tahun ini diprediksi 906 lebih ribu penumpang.
Ini akan
Di stasiun-stasiun yang ada di milik PT KAI Daops 8 Surabaya. Eva.
Baiklah, Gita Gowinda melaporkan langsung dari Stasiun Gubeng, Jawa Timur.